Pameran helikopter pertama ini akan menampilkan teknologi terkini tentang industri helikopter.
Akan ada 5 jenis helikopter dengan tipe Airbus dan Bell yang dipamerkan.
Yaitu helikopter berpenumpang untuk wisata maupun perjalanan bisnis.
Serta ada juga helikopter milik polisi udara.
Pengunjung bisa mencoba simulator helikopter dan pesawat.
Serta berfoto di helikopter baik dari luar maupun bagian dalam.
Bahkan akan dipilih 9 orang untuk terbang dengan helikopter.
Meskipun gratis, bagi masyarakat yang ingin berkunjung cukup mendaftarkan diri melalui website resmi Heli Expo Asia.
Yang akan diadakan pada tanggal 15 sampai dengan 18 Juni di Cengkareng Heliport. Dapat saya sampaikan bahwa acara ini bersifat gratis bagi para pengunjung yang untuk hadir di sini. Visi, misi, dan tujuan HEX ini adalah kita ingin memajukan industri kedirgantaraan di Indonesia. Belum pernah ada nih di Indonesia nih yang heli expo seperti ini. Yang paling terdekat adalah di Singapura.
Jadi kita mencoba, yuk kita bikin expo di sini.
Supaya kita membantu leverage up industri aviasi yang ada di Indonesia.